Tadi kita dengar suara dari peti itu, Pak Ucak. Iya beneran.
Iya, Om. Kalian ini ada-ada aja. Masa boneka bisa ngetuk-ngetuk kotak? Salah denger kali. Ini saatnya kita beraksi. Rasain lo, ha? Ayo, siapa yang berani sama saya, ha? Kalian berani? Kenapa kalian berani diam saja, ha? Hah? Hah? Hah? Siapa? Maju! Hah? Kamu yang di sana, hah? Kamu berani lawan saya, hah? Hei semua, ya, perkenalkan, nama saya Teh Bobot. Hobi saya teh main robot. Kalau

Kamu buka, Gi. Jangan, Kak, jangan.
Ih, ini ada April lagi nemplok nih.
Ini juga, lihat.
Kan aku cewek.
Jangan, Kak, Rafa takut, Kak.
Rafa, tenang aja.
Biar kalian lihat itu dulu ya.
Cak.
Cak, tadi kita dengar suara.
Dari peti itu, Pak Ucak.
Iya bener, Om.
Kalian ini ada-ada aja.
Salah denger kali.
Terima kasih ya.
Udah jagain bonekanya.
Om sekarang mau pulang dulu, capek.
Kalian juga pulang deh, udah malam.
Tuh udah jam berapa?
Besok kan mesti sekolah, ya.
Ya, Pak Wicak.
mak ibu sudah lupa pulang
Aku sampai.
Bonekanya tuh gak serem-serem banget tahu.
Iya Zara, aku aja pas ngeliatnya tutup mata.
Hah? Tutup mata? Caranya gimana ngeliatnya?
Maksudnya tutup mata sebagian sebelah kayak begini. Nih, nih, nih.